Tim Panitia Khusus Komisi 3 DPR dan tim Panitia Kerja dari pemerintah.
Akan segera merampungkan rancangan undang-undang terorisme.
Menurut rencana, pekan ini rancangan undang-undang akan disahkan.
Wakil Ketua Tim Pansus RUU Terorisme Supiadin Aris Saputra mengatakan,
Persoalan definisi terorisme selama ini menjadi alasan mengapa RUU ini lambat disahkan.
Pihaknya bersama pemerintah benar-benar harus teliti membedakan.
Mana kriminal biasa dan mana tindak pidana terorisme.
Supiadin menambahkan terorisme merupakan gerakan subversif.
Yang ujung-ujungnya bertujuan ingin menguasai negara dan mengganti ideologi negara. Kami dari Pansus sebenarnya sudah membatasi waktu paling lama penyelesaian RUU ini adalah tanggal 31 Mei. Di mana di situ ada rapat paripurna. Kita paling lambat. Ya, tapi karena dinamika, ada keinginan lain, dan ada kesamaan-samaan pikiran,
Kita kemudian berpikir, udahlah kita selesaikan hari Jumat nanti.
Tanggal 25 kita rencanakan untuk disahkan dalam rapat paripurna RUU untuk disahkan menjadi undang-undang. Begitu.
Kepala Badan Pembinaan Hukum Nasional sekaligus Ketua Tim Panitia Kerja Pemerintah untuk RUU Terorisme,
Enny Nurbaningsih mengatakan pemerintah dan DPR telah sepakat atas definisi terorisme.
Pemerintah mengusulkan agar frase motif politik.
Ideologi dan ancaman terhadap negara dalam definisi terorisme pada Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003.
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme ditiadakan.
Alasannya karena rumusan definisi yang dipakai harus ilmiah dan jelas dan tidak boleh multitafsir.
Sementara definisi yang diusulkan pemerintah berbunyi,
Terorisme adalah perbuatan yang menggunakan kekerasan atau ancaman kekerasan.
Yang menimbulkan suasana teror atau rasa takut secara meluas.
Menimbulkan korban bersifat massal.
Dan atau menimbulkan kerusakan atau kehancuran terhadap objek vital yang strategis.
Lingkungan hidup, serta fasilitas publik.
Kami coba tata lagi ya, sebaiknya seperti apa.
Tapi dia harus tidak boleh ada tafsir yang lain.
Mudah untuk dilakukan penegakannya.
Karena yang kami khawatir undang-undang ini sudah bagus isinya.
Luar biasa bagus isinya.
Kenapa? Karena menguatkan pada aspek pencegahan.
Menguatkan pada aspek penindakan.
Menguatkan sekaligus aspek perlindungan korban tindak pidana terorisme.
Termasuk korban masa lalu.
Itu kan sudah luar biasa yang kita ingin lengkapi semuanya.
Jangan sampai kemudian hanya karena definisi menyebabkan undang-undang tidak efektif.
Itu loh yang kami khawatirkan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di gedung DPR RI Jakarta.
Rifana, hari ini DPR pemerintah kembali bahas soal definisi.
Apa saja yang dibicarakan? Sudahkah ada kesepakatan soal itu, Rifana?
Ya, selamat sore Putri.
pembahasan revisi undang undang nomor lima belas tahun dua ribu sembilan belas
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme.
Tampaknya belum menghasilkan kesepakatan bulat.
Di antara pemerintah dan juga fraksi-fraksi di DPR.
Karena masih ada perbedaan-perbedaan pandangan.
Terkait dengan tiga frasa, yakni motif politik.
Kemudian ideologi dan juga gangguan keancaman negara.
Di antara DPR dan juga pemerintah.
Tadi memang di awal rapat pemerintah sempat mengatakan.
Ataupun membenarkan.
Bahwa mereka menolak adanya tiga frasa tersebut.
Dimasukkan ke dalam definisi terorisme.
Kemudian setelah melalui perdebatan yang cukup alot.
Di antara fraksi-fraksi, mayoritas 8 fraksi ini.
Menginginkan adanya tiga frasa, yakni motif politik.
Kemudian ideologi dan juga gangguan keamanan negara ini.
Dimasukkan ke dalam definisi terorisme.
Dan tadi pemerintah akhirnya mengalah.
Kemudian ada dua alternatif yang diajukan.
Untuk bisa dipilih ataupun bisa diputuskan besok.
Dalam rapat kerja bersama dengan Menkumham Yasona Lauli dan
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Pada alternatif pertama ini, pemerintah tidak menyertakan.
Tiga frasa dalam definisi terorisme.
Kemudian pada alternatif kedua, pemerintah menyertakan.
Tiga frasa, yakni motif politik, kemudian ideologi.
Dan juga gangguan keamanan negara ke dalam definisi terorisme.
Dalam alternatif pertama ini ada dua fraksi yang setuju.
Dengan pemerintah yakni PDI Perjuangan dan juga PKB.
Sementara untuk alternatif kedua ini 8 fraksi lainnya.
Ini memilih alternatif kedua.
Dan karena tadi tidak ada pengerucutan, mengingat hari ini adalah
Rapat tim perumus, kemudian itu kemudian nanti akan dibawa.
Ke dalam rapat kerja besok bersama dengan pemerintah.
Dalam hal ini adalah Menkumham Yasona Lauli.
Dan untuk mengetahui bagaimana sebetulnya pemetaan politiknya.
Di antara fraksi-fraksi mengapa bisa sampai terbelah.
Delapan fraksi menginginkan alternatif kedua.
Dengan adanya tiga frasa, kemudian dua fraksi.
Yakni PDI Perjuangan dan juga PKB menginginkan tidak adanya frasa.
Kita akan berbincang dengan anggota Pansus Revisi Undang-Undang Terorisme,
Dari fraksi PDI Perjuangan ada Risa Mariska. Selamat sore, Mbak Risa.
Selamat sore Mbak Rifana.
Mbak Risa, ini kalau misalnya kita bisa baca tadi.
Pemetaan di dalam fraksi Anda bersama dengan PKB ini.
Sepertinya kalah suara dibandingkan dengan 8 fraksi lainnya.
Kalau kita bisa lihat itu 7 fraksi itu setuju ada frasa.
Kemudian satu fraksi Golkar ini cenderung ikut saja dengan pemerintah.
Artinya apa pun keputusannya Golkar ini akan ikut.
Artinya tetap kalah suara kalau bisa dilihat.
Ini bagaimana PDI Perjuangan melihatnya?
Hari ini kita belum bersikap untuk mengambil keputusan dalam rangka voting ya.
Ini masih diskusi, masih pembahasan.
Dan kalau tadi disampaikan ada 7 fraksi yang memilih alternatif kedua.
Kemudian dua fraksi memilih alternatif pertama.
Karena ada dua rumusan alternatif yang besok akan dibawa ke dalam raker.
Jadi dua-dua rumusan ini akan dibawa.
Nah, kemudian terkait dengan sikap kami dari fraksi PDI Perjuangan yang memilih alternatif satu.
Tentu kita punya pertimbangan.
Pertimbangan kita pertama bahwa setelah kita mendengarkan pendapat atau pandangan dari jaksa penuntut umum.
Terkait dengan tindak pidana terorisme.
Pada saat tindak pidana terorisme ini terjadi,
Tidak menggunakan definisi.
Tapi lebih cenderung menggunakan unsur-unsur tindak pidana terorisme.
Sebagai perbuatannya apakah ini masuk atau tidak dalam perbuatan tindak pidana terorisme.
karena unsur unsur ini apakah ini masuk atau tidak dalam perbuatan tindak pidana terorisme

Kemudian kedua, pertimbangan yang kami perlu sampaikan juga.
Bahwa dari awal kami konsisten melihat definisi ini tidak hanya melulu tindak pidana terorisme ini.
Menggunakan motif politik, motif ideologi, tetapi juga ada motif ekonomi.
Nah, pertimbangan inilah yang kemudian kita rasa tidak diperlukan untuk memasukkan tiga.
Frase tersebut ke dalam rumusan definisi.
Jadi kita konsisten dengan rumusan alternatif yang pertama.
Kemudian ini kan ada perbedaan sikap dari pemerintah yang sangat drastis ya.
Kalau dibandingkan kemarin-kemarin kan pemerintah masih ngotot tidak mau ada tiga frasa tersebut.
Kemudian pada hari ini tiba-tiba saja pemerintah mengusulkan adanya alternatif kedua.
Yakni memasukkan tiga frasa tersebut dan dua alternatif ini besok akan diputuskan dalam raker.
Ini PDI Perjuangan mengetahui tidak perubahan sikap pemerintah yang cukup drastis ini, Mbak?
jadi terkait dengan ya terkait dengan perubahan sikap pemerintah yang cukup drastis ini mbak
Rumusan alternatif yang kedua dengan memasukkan tiga unsur tadi itu.
Pertimbangan yang saya lihat dalam perjalanan pansus hari ini, panja lah timus hari ini.
Itu adanya perbedaan rumusan menggunakan motif ideologi politik dan ancaman keamanan negara ini menjadi suatu delik alternatif.
Berbeda dengan yang sebelumnya. Yang sebelumnya itu kumulatif.
Maka akan sulit aparat penegak hukum untuk menerapkan di lapangan.
Tetapi ketika menggunakan rumusan yang baru dengan deliknya alternatif, itu lebih mempermudah.
Jadi itu yang menjadi pertimbangan sepanjang perdebatan tadi yang saya lihat.
Nah, besok pada rapat kerja bersama dengan Menkumham dan juga Kapolri dan juga Panglima TNI kabarnya akan hadir.
Ini kan akan diputuskan apakah akan menggunakan alternatif pertama ataupun alternatif kedua.
Melihat pemetaan fraksi-fraksi di DPR saat ini 2 dibandingkan dengan 8.
PDIP akan mencoba melobi.
Rekan-rekan koalisi pendukung pemerintahan Jokowi JK agar bisa bersama memilih alternatif pertama, Mbak?
Begini, terkait dengan keputusan besok di Raker, kita akan mengambil sikap apakah menggunakan alternatif pertama atau kedua.
Tentu kita harus juga bukan sekedar lobby-lobby, tetapi menyamakan pandangan dan persepsi terkait dengan definisi ini.
Perlu tidaknya ada motif ideologi, politik, dan ancaman keamanan atau tidak diperlukan sama sekali.
Karena ini baru kita dapatkan setelah kita reses kemarin, baru kita dapatkan berbagai informasi yang baru.
Kemudian tadi juga sudah disampaikan oleh jaksa penuntut umum, motifnya bukan hanya soal politik.
Jadi ini hal yang baru yang perlu kita sampaikan juga supaya fraksi lain punya pandangan yang sama dengan kita.
Ini yang terakhir, masyarakat ini banyak bertanya karena sudah lelah dengan perdebatan-perdebatan di ruang publik, terutama soal RUU terorisme ini.
Kapan sebetulnya revisi undang-undang ini bisa selesai?
Apakah bisa dalam waktu dekat?
Atau masih akan molor lagi, Mbak?
Jadi tadi sudah selesai rapat Timus, malam ini kita akan rapat Timsin.
Kemudian dilanjutkan besok setelah paripurna kita akan ada raker bersama dengan Menkumham.
Kemudian setelah itu baru nanti akan dibawa ke paripurna.
Insya Allah kalau tidak ada hambatan hari Jumat.
Iya, hari Jumat.
Oke, berarti kita tunggu saja nanti bagaimana perkembangannya.
Karena masih banyak juga yang sanksi bahwa besok bisa mulus.
Karena kalau misalnya tidak tercapai kesepakatan maka harus voting, betul ya Mbak?
Itu opsi terakhir lah.
Oke, itu opsi terakhir.
Oke, kita akan terus melaporkan kepada Anda perkembangan dari Pansus Revisi Undang-Undang Anti Terorisme, Putri.
Terima kasih Rifana Pratiwi dari Gedung DPR.
Anggota Komisi 3 DPR dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan atau P3, Arsul Sani mengatakan unsur ideologi dan politik tetap harus ada dalam definisi terorisme ini.
Untuk membedakan antara aksi pidana umum dan terorisme.
Pernyataan ini sekaligus menjawab masukan dari aspirasi masyarakat bahwa tindak pidana terorisme dilatar belakangi oleh unsur ideologi dan politik.
Kan kalau selama ini pemahaman yang ada ya, baik di pemerintah maupun di DPR itu terutama yang dari pemerintah, dari teman-teman penegak hukum.
Kalau itu rumusannya seperti yang ada kemarin.
Adalah mempersulit atau melimitasi ya kerja-kerja proses penegakan hukum yang dilakukan oleh Polri.